Mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi diperiksa dalam kasus korupsi pembangunan gedung IPDN di Rokan Hilir.
Gamawan mengaku tidak mengetahui soal dana pembangunan tersebut dan menyebut pihak BPKP sebagai pihak yang bertanggung jawab atas lelang tender proyek itu.
Usai menjalani pemeriksaan selama 6 jam di gedung KPK Jakarta, Gamawan Fauzi mengungkapkan ketidaktahuannya soal dana pembangunan gedung IPDN Rokan Hilir, Provinsi Riau.
Mantan Menteri Dalam Negeri ini diperiksa sebagai saksi bagi tersangka mantan pejabat pembuat komitmen Kemendagri, Dudi Jokom.
Posisi Gamawan sebagai menteri sekaligus kuasa pengguna anggaran dinilai strategis untuk memberi keterangan tentang aturan lelang.
Dan pemenangan tender IPDN Rokan Hilir yang diatur oleh Dudi Jokom. Itu aja untuk Rokan Hilir ada apa? Saya diminta saksi dari Dodi Jakom. Kalau yang Rokan Hilir saya nggak ikut, yang tanda tangani langsung dikelola langsung gitu. Tadi sudah jelaskan kan. Kalau yang untuk Sulawesi Itu belum. Untuk Sumatera Barat sudah ditanya dan itu sudah saya jelaskan dulu, sudah bahwa itu semua di.
Bukan kali ini saja Gamawan diperiksa terkait dengan kasus IPDN.
Pada Mei 2018, mantan Mendagri ini juga diperiksa atas kasus serupa.
Sementara, juru bicara KPK, Febri Diansyah menambahkan, Gamawan diperiksa sebagai saksi dan untuk dimintai penjelasan tentang prosedur pembangunan proyek senilai di atas 100 miliar rupiah tersebut.
Aturan-aturan, terutama untuk proyek di atas 100 miliar yang diharuskan menggunakan persetujuan Mendagri.
Kami ingin klarifikasi apakah misalnya proyek PDN di setidaknya 4 ya yang kami lakukan penyidikan saat.
Ini itu membutuhkan persetujuan Mendagri dan sejauh mana tahapan-tahapan itu dilakukan saat itu.
dalam kasus ini kpk menduga adanya pemufalan
Menduga adanya pemufakatan jahat antara Dudi Jokom dan sejumlah kontraktor mengenai pembagian jatah proyek.
Adapun biaya yang disepakati senilai 7%.
Akibatnya, negara diduga merugi lebih dari 34 miliar rupiah.